Menjadi ibu sekaligus ayah.
Dilakoni Sagita Ajeng dalam membesarkan anak semata wayangnya, Gadis.
Dalam kesehariannya, wanita berusia 35 tahun ini berprofesi sebagai kepala humas.
Di salah satu studio animasi di Jakarta.
Membagi waktu antara anak dan pekerjaan memang bukanlah hal yang mudah.
Tapi Ajeng selalu berusaha untuk tetap bisa hadir bagi sang anak.
Mulai dari menyiapkan makanan favorit.
Hingga menemani anaknya yang memiliki hobi menggambar.
Ajeng memilih menyiapkan mental dirinya sendiri.
Untuk membesarkan pemahaman kepada anaknya tentang kehidupan rumah tangganya.
Misalnya bagaimana cara menjelaskan ke anak-anak.
Anak saya terutama itu sebetulnya hal yang simple.
Dengan diri sendiri, apakah sudah siap untuk berbicara, untuk menyampaikan kepada anak.
Kalaupun misalnya nggak siap, mau sampai kapan nggak siapnya?
Kita harus memberikan realita bahwa ayah dan ibunya sudah tidak bisa bersama.
Walaupun masih sama-sama sayang.
Itu adalah kuncinya.
Sebagai orang tua tunggal, tak jarang Ajeng menerima stigma negatif dari beberapa orang.
Kayak misalnya contoh yang paling simple aja dari segi profesional.
Kadang-kadang dari tim HRD-nya pun mempertanyakan tentang statusnya, bagaimana membagi waktu.
Sebelum menjadi seorang ibu tunggal, mereka sering banget kayak biasa aja main bareng.
Tapi begitu mereka menjadi single mom, mereka banyak banget yang sensi.
Hati-hati nanti laki lo diambil loh sama dia gitu.
Itu nggak cuma sekali dua kali.
Saya dengarnya miris dan kayak emosi sih.
Di sisi lain kita juga harus menjaga diri kita.
Biar tidak menjadi ikutan.
Toxic gitu.
Itu buat menjaga mental health kita juga sebagai seorang ibu tunggal.
Dukungan yang ia sebut sebagai support system tidak hanya datang dari komunitas.
Melainkan juga keluarga.
Berbagai opini dan saran dari keluarga merupakan hal yang sangat membantu.
Dalam merawat sang anak.
Yang mulai beranjak dewasa.
Dirinya merasa beruntung berada di lingkungan keluarga.
Yang menganggap sosok ibu tunggal bukanlah sosok yang lemah.
Dorongan positif itu juga yang menjadikan Ajeng kuat dalam menjalani hidupnya.
Yang paling utama yang berpengaruh besar sekali yang pasti keluarga ya.
Mereka melihat bahwa seorang ibu tunggal itu ya super strong.
Bukan berarti sok-sok harus strong ya.
Tapi di balik kesendiriannya itu, di balik semua yang sudah dihadapi seorang ibu tunggal,
Pasti ada waktunya, ada kekuatan di dalam diri dia yang memang bisa menjadikan dia super kuat.
Yuk sama-sama cerdas sebagai ibu tunggal.
Sama-sama bangun dari keterpurukan.
Ajeng tak pernah membatasi buah hatinya bertemu sang ayah.
Menjadi hal utama Ajeng mendidik anaknya.
Status Ajeng sebagai orang tua tunggal dan juga tulang punggung keluarga.
Justru melecut Ajeng aktif dalam berbagai event parenting. Di malam hari ini. Mungkin kenalan dulu kali ya. Perkenalkan.
Ajeng yang bekerja di industri kreatif juga kian tertantang untuk menelurkan karya-karya animasi yang menginspirasi keluarga.
Naufal Zakwan, Urip Handoyo, Jakarta.